Rudi Irawan dan kawan-kawan, penuntut umum dan terdakwa serta para penasihat hukumnya. Demikianlah putusan ini telah kami bacakan.
Dan kepada para pihak, baik jaksa penuntut umum maupun terdakwa maupun penasihat hukum.
Mempunyai hak untuk menyatakan upaya hukum.
Yakni banding, menerima atau pikir-pikir.
Demikian sidang perkara nomor 799 Pit B 2022 atas nama terdakwa Ricky Rizal dinyatakan ditutup.